Indonesia patut berbangga karena baru-baru ini.
Persisnya pada tanggal 14 Agustus.
Kita mendapat penghargaan dari International Rice Research Institute.
Untuk swasembada pangan yang kita berhasil lakukan selama 3 tahun berturut-turut.
Nah, tentu saja ini merupakan sebuah prestasi.
Karena terakhir kita mendapatkan penghargaan dari badan internasional.
untuk swasembada pangan kita adalah pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nah, tentu ke depan ini merupakan tantangan tersendiri.
Karena dunia saat ini juga sedang menghadapi kemungkinan ada krisis pangan.
Dan juga tentu saja kita harus tetap meningkatkan produktivitas.
Dari hasil pertanian kita untuk memastikan bahwa penduduk yang kita miliki.
Lebih dari 275 juta manusia.
Tidak akan pernah kekurangan pangan.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini berada di Pusat Penelitian dan Pengembangan Tanaman.
Persisnya di Bogor, Jawa Barat, untuk melihat secara langsung.
Apa apa saja yang dilakukan ya untuk memastikan bahwa ketahanan pangan.
Ini merupakan sesuatu yang akan terus kita lakukan dan dapatkan.
kita harus impor iya dan produktivitas kita masih rendah
Hasil dari Balitbangtan Kementerian Pertanian. Beras merupakan makanan pokok rakyat Indonesia.
padahal sorghum ini di lahan kering dia bisa sampai lima enam ton
malah potensi kita tujuh ton per hektare dia

yang tadi untuk pangan itu batangnya bisa untuk
Ini sebenarnya heritage juga ini, warisan sejarah ini. Didirikan sejak 1918. Jadi sudah cukup lama ini. Jadi masih Belanda waktu itu. Jadi oleh ini ya, oleh Belanda yang bangun ini. Kantor ini bertugas mengkoordinir beberapa lembaga riset kita yang ada di daerah. Yang pertama itu Balai Besar Penelitian Padi yang di Subang, Sukamandi itu. Ada.

Jadi khusus penyakit padi ada di Sulawesi Selatan juga. Ada Balai Penelitian Kacang-Kacangan dan Ubi-Ubian Balitkabi. Tugasnya menghasilkan varietas unggul baru terkait dengan kedelai, kacang hijau, ubi-ubian. Itu ada di Malang. Jadi dia
Membawahi tiga unit kerja plus balai besar. Jadi tugasnya cukup berat ini karena harus mempersiapkan kebutuhan 273 penduduk kita terkait dengan pangan dan harus kita pastikan 273 penduduk kita itu tersiapkan kebutuhannya. Iya, dan di sinilah jantung dan otak.
jadi berbagai macam nilai manfaat dari sorghum ini
Tanaman pangan saat ini ya, yang dari segi yang paten ya istilahnya, yang sudah diproduksi dan dikonsumsi secara massal maupun masih dalam perkembangan itu ada berapa totalnya? Karena ini kunci dari keberhasilan kita untuk memiliki ketahanan pangan. Mbak Desi, Kalau kita bicara pangan kan banyak banget nih. Kita kan Mengenal yang padi, jagung, kedelai aja nih yang sering kita kenal. Macam-macam.
Tapi sebenarnya kan kalau potensi pangan kita banyak banget, Mbak Desi, ratusan yang belum kalau bicara pangan lokal, ya sangat banyak sekali. Dan Bapak Presiden kemarin sudah mulai apalagi mengangkat komoditi yang sudah lama kita tinggalkan sebenarnya, Mbak Desi, sorghum. Sorghum ya, ini ada gambarnya di sini. Nah, sorghum Jadi sorghum ini pangan sebenarnya potensi masa depan Indonesia karena dia bisa mensubstitusi gandum kita. Gandum kita kan impornya cukup banyak itu. Padahal sorghum ini nilai proteinnya lebih tinggi.

iya sorghum ini kan sebenarnya komoditi kita

Bicara sorghum, Mbak. Sorghum itu bijinya yang tadi untuk pangan itu, batangnya bisa untuk nira, untuk gula, substitusi gula tubuh kita. Batangnya juga dia bisa untuk pakan ternak. Jadi dia bisa untuk pakan, pangan dan energi, bisa untuk buat etanol juga. Jadi berbagai macam apalagi nilai manfaat dari sorghum ini, dan pasti dia lebih sehat dibanding.
Yang lain. Tapi saat ini tahap pengembangan sorghum ini seperti apa, Pak Fajri, dan sudah ditanam di mana-mana saja? Iya. Sorghum ini kan sebenarnya komoditi kita, jadi komoditi yang turun-temurun sudah ditanam di beberapa Tapi maksudnya dalam skala besar, dalam skala industri. Memang belum skala besar.
Di NTT, NTB itu mereka sudah terbiasa dengan itu.
Makanan utamanya itu sebagian besar.
Selain dari jagung di Jawa Tengah, Jawa Timur.
Karena ini komoditi yang terlupakan.
Kita asik kemarin dengan komoditi yang lain.
Nah, sekarang Bapak Presiden, Bapak Menteri mendeklar.
Dan ini akan menjadi ke depan.
Arahan Bapak Menteri Pertanian akan kita kembangkan secara masif ini.
Ribu, 100 ribu, dan potensi kita cukup untuk itu.
Saat ini berapa ribu?
Ini sekarang baru 30 ribuan ini.
Banyak yang harus kita produksi secara terus menerus dan seberapa besar lahan yang dibutuhkan, Pak Fajri?
Anggaplah 200 ribu hektar itu sudah sangat memadai untuk mensubstitusi kebutuhan impor kita terhadap gandum.
Iya, dan itu memungkinkan untuk kita katakan di seluruh wilayah kita di Indonesia seperti itu, Mbak Desi. Ya.
Kalau bicara beras, Mbak Desi, yang tadi dimention swasembada beras.
Kita sudah sejak masa kepemimpinan Bapak Presiden 7 tahun ini.
Kita sudah merilis kurang lebih 48 varietas unggul baru.
Dari 11 juta hektar lahan kita itu, 2,6 juta itu sudah ditanam varietas Inpari.
Kita baru-baru ini pada tanggal 14 Agustus mendapatkan.
Hari yang bersejarah itu.
Hari bersejarah pas.
Ini penghargaan dari International Rice Research Institute karena kita berhasil dengan khusus swasembada beras.
Nah, nggak tahu ya, saya waktu tahun 84 saya masih ingat sekali, masih zaman Orde Baru ya.
Food and Agriculture Organization, Badan Pangan Sedunia, ya, memberikan Indonesia penghargaan juga.
Jadi cukup panjang jeda.
Tahun, Mbak. 38.
Nah, sekarang kita mendapatkannya.
Nah, ini menurut saya tuh sangat menarik dan prestasi yang perlu kita banggakan, perlu kita share.
Karena ya berita yang kita miliki sampai saat ini mengenai ya pandemik tentu saja.
Di mana tentu saja pangan dan lain sebagainya itu juga menjadi tantangan.
Dan kemudian perang di Ukraine.
Di mana gandum itu semua tersendat dan lain sebagainya.
Dan yang penting lagi ini kita dihadapi dengan krisis pangan secara global.
Jadi ternyata kita bisa mendapatkan penghargaan.
Ini ceritanya itu bagaimana, Pak Fajri?
Mbak Desi, saya harus menyampaikan ini.
Jadi ini sejak masa kepemimpinan Bapak Presiden Jokowi ini, 7 tahun ini, Bapak Presiden sudah membangun ini.
Ini kan kalau bicara pertanian, air menjadi kunci utama ini.
Oleh karena itu, Bapak Presiden sejak 7 tahun ini sudah membangun 28 bendungan tahun.
Sudah selesai dan akan menyusul 38 bendungan yang akan selesai tahun ini.
Juta hektar jaringan irigasi.
Karena Bapak Presiden sangat pentingnya air.
Dan itu tidak dirasakan 7 tahun ini.
Makanya Bapak Presiden ini tiba-tiba, bukan tiba-tiba, jadi proses panjang yang sudah direncanakan pemerintah.
Bapak Presiden, Bapak Menteri Pertanian, dan kita sudah menyiapkan itu.
Mbak Desi, kalau saya mau sampaikan.
Tujuh tahun ini kan selama proses itu bukan waktu yang pendek ini.
Jadi ada proses yang kita lewati.
Badan Litbang, Kementerian Pertanian melalui Badan Litbang menyiapkan strategi-strategi untuk mencapai ke sana.
Oleh karena itu Bapak Menteri selalu menyampaikan kepada kita, jangan berpikir biasa-biasa.
Karena akan berbeda suasananya sekarang dengan yang tadi Mbak sampaikan itu.
Dengan kondisi yang sekarang.
Berbisnis.
oleh karena itu kita menyampaikan
Oleh karena itu kita menyiapkan apa yang menjadi kebutuhan petani kita.
Kalau bicara beras, Mbak Desi, yang tadi di-mention swasembada beras.
Kita sudah sejak masa kepemimpinan Bapak Presiden 7 tahun ini.
Kita sudah merilis kurang lebih 48 varietas unggul baru.
Dan ini yang dihasil dari penelitian dari kita sendiri.
Dari hasil kita sendiri itu.
Dan beberapa hasil kerjasama juga.
Yang nanti kita akan jelaskan.
Jadi 48 varietas unggul baru ini.
Dari 11 juta hektar lahan kita itu.
Juta itu sudah ditanam varietas Inpari 32.
Yang kemarin Bapak Presiden sempat mention itu di Sukamandi.
Itu potensi hasilnya cuma 12 ton.
Tapi rata-rata petani kita 6-7 ton sudah cukup bagus itu sebenarnya.
Jadi Inpari 32, ada Inpari 42, ada beberapa varietas unggul.
Dan itu hasil kita.
Sebelum berlanjut ini supaya kita juga paham beda-beda antara Inpari tadi berapa?
Inpari 32. 32 dan Inpari 42 itu apa sih persisnya perbedaannya dan apa yang membuat ini penting itu menjadi?
Mbak Desi, Inpari itu sebenarnya singkatan dari Inbrida Padi Irigasi.
Jadi varietas padi yang ditanam di lahan irigasi.
Iya, basah. Untuk lahan irigasi yang biasa.
Kita punya Inpari Padi Gogo juga untuk lahan kering.
Kita punya juga Impara, Imbrida padi rawa untuk lahan rawa.
Jadi Kementerian Pertanian melalui Badan Litbang menyiapkan varietas unggul baru untuk semua agrosistem yang ada di Indonesia.
Semua agrosistem yang ada di Indonesia.
Makanya muncul Inpari.
Kita sudah banyak 45 malah sampai sekarang itu.
Jadi itu punya kelebihan masing-masing.
Kalau Inpari 32 itu dia umurnya 115 hari, berarti hasilnya 12 ton.
Agak pulen itu, Mbak.
Dan itu varietas unggul baru yang diminati paling banyak rakyat Indonesia.
Karena itu yang paling banyak ditanam.
Juta dari 11 juta hektar lahan kita.
Jadi rata-rata kalau kita makan untuk yang sehari-hari ini Inpari berapa persen?
impari tiga puluh dua yang banyak
Setelah itu Ciherang.
Ada Ciherang, Impadi 42, 43, dan 34 dan beberapa varietas yang lain.
Kalau disebut unggulan itu artinya apa?
Selain memang memiliki karakteristik sendiri, misalnya bisa tumbuh di lahan kering atau basah atau rawa.
Tapi selain itu kenapa disebut varietas unggul?
Apakah karena bisa hasil panennya?
Lebih produktif.
Atau masa penanamannya lebih pendek.
Atau tahan hama dan lain sebagainya mungkin bisa.
Ini selain edukasi juga karena ya beras atau nasi kan sesuatu yang kita makan sehari-hari.
Tapi sedikit dari kita yang paham ini.
Asal usulnya dan bagaimana memproduksinya dan kerja keras dan ilmu dibalik itu harus kita ketahui, Pak Fajri.
Jadi Inpari 32 ini, Mbak Desi.
Ini ada varietas sebenarnya yang dulu kita rilis 2010 itu Ciherang namanya.
Yang paling disenangi petani kita.
Itu punya keunggulan.
Sama dengan keunggulan pertama, kualitas mutu berasnya bagus.
Jadi pedagang beras suka.
Karena rendemennya tinggi.
Di samping potensi hasilnya yang cukup tinggi.
Itu sampai sekarang dia masih bertahan di urutan kedua ini.
2 juta hektar masih tanam Ciherang.
Padahal kita temukan itu 20 tahun yang lalu.
Sampai sekarang ini masih eksis. Masih.
Oleh karena itu, peneliti kita, breeder kita mencoba membuat perkawinan.
Karena kalau varietas padi itu nggak bisa terlalu lama terus.
Karena dia akan berdegradasi.
Dia turun potensi hasilnya.
Kita ciptakanlah varietas hasil tetua dari Ciherang.
Dengan kawinkan dengan varietas yang lain tentunya.
Sehingga dapatlah varietas yang lebih potensialnya lebih tinggi.
Dia toleran terhadap penyakit.
Dan kualitas mutu berasnya bagus.
Dan rasanya pulen.
Dan inilah yang disenangi masyarakat kita di Indonesia.
Dan itu sudah masif di tanah Indonesia.
Seperti itu, Mbak Desi. Iya.
Jalan untuk kita mencapai prestasi ini.
Ada embung dan bendungan dan lain sebagainya.
Dari segi irigasinya.
Tahun ini ternyata sangat memadai.
Sehingga kita bisa swasembada beras.
Dari varietas unggulnya yang dikembangkan ada 48.
Kemudian apa apa lagi yang disiapkan infrastrukturnya?
Supaya ini juga sustainable ke depan.
Arahan Bapak Menteri tentunya tidak hanya pada ya, teknis yang tadi saya sampaikan.
Kita melatih petani kita. Ini kan.
Sudah berapa juta yang kita latih ini melalui Kostratani.
Total berapa juta di Indonesia ini yang memang betul fokus kerjanya sebagai petani menghasilkan?
Juta petani kita kan yang tercatat.
Dan itu sejak dari awal Pak Menteri kita melatih nih melalui penyuluh-penyuluh kita di lapangan.
Melalui AWR kita yang ada di Kementerian Pertanian itu.
Kita melatih secara virtual juga.
Jadi itu kita latih penyuluhnya.
Kita latih petaninya.
Supaya mau menerapkan teknologi.
Itu sebenarnya yang dilihat juga iri.
Penggunaan varietas unggul kita sudah cukup masif beberapa tahun ini.
Termasuk beberapa teknologi pendukungnya.
Kita beberapa tahun ini sebenarnya sudah menerapkan namanya pengelolaan tanaman terpadu.
PTT khusus untuk padi.
Jadi ada PTT padi sawah.
Ada PTT untuk lahan kering, padi.
Ada PDT untuk lahan rawa.
Dan semua ada teknologi yang kita siapkan dari itu. Apa?
Itu pengolahan tanaman terpadu.
Itu ada beberapa komponen teknologi, Mbak, di situ.
Yang paling menonjol yang banyak diterapkan petani kita itu mengatur jarak tanam.
Jadi ada namanya tanam jajar legowo, Mbak.
Tanam jair lego ini kalau biasanya petani itu cara tanamnya tegel.
Jadi 25 atau 20-20 jarak tanamnya.
Itu populasinya itu 120 ribu hektar per hektar.
Populasi tanaman padinya.
Kalau dengan tanam jajar Lego ini bisa sampai 213 lah.
Ribu per hektar.
Di samping itu dengan pengaturan jarak tanam yang baik, fotosintesnya lebih bagus sehingga produktivitasnya akan naik.
Yang lain kita anjurkan ada namanya pemupukan berimbang, penggunaan bahan organik, umur tanam muda dan beberapa.
Ya, ini mungkin agak teknis ya untuk kita.
Tapi yang jelas itu perjalanannya sehingga kita mendapatkan award dari IRI ini adalah karena cara kita untuk memproduksi itu juga semakin baik ya.
Produktivitas meningkat, kualitas mutu juga meningkat.
Dan juga inilah.
Edukasi dan teknologinya itu juga sudah ditambah.
Apalagi, Pak Fajar?
Saya ingin tambahkan, selain itu kan Kementerian Pertanian melalui direktorat yang lain.
Ada program kan Pak Menteri mendorong penggunaan alat mesin pertanian.
Ini sudah masif juga kita lakukan.
Malah kemarin Bapak Presiden sudah melos 1 juta Alsintan, taksi Alsintan.
Jadi kita bukan taksi mobil aja nih.
Kita punya taksi Alsintan 4 juta, 1.
Ini sudah di dan itu menjadi dan itu di Bakur bukan APBN.
Jadi Bapak Menteri oleh Kementerian mengajak petani tidak hanya menerima bantuan.
Kita mengajak untuk menggunakan sumber daya yang ada.
Ini kan menguntungkan tanaman.
Komoditi kita kan menguntungkan, harusnya bisa bisnisnya bisa jalan di situ.
Dan harus meningkatkan kesejahteraan para petaninya tentu saja.
Oleh karena itu dengan penggunaan mekanisasi ini kan loss kita bisa kurangi juga.
Jadi termasuk meningkatkan jadi dari hulu sampai hilir.
Penggunaan mekanisasi pertanian.
Dan itu kita dorong.
Dan sudah puluhan ribu alat mesin pertanian yang sudah kita sebar di berbagai wilayah di provinsi di Indonesia.
Tahun ini ada berapa sekarang yang petani Indonesia rata-rata menggunakan ini alat-alat?
Hampir sudah sebagian besar petani kita sudah tanam pakai traktor roda dua, paling tidak roda empat, yang lahan besar. Combine.
Itu kan cara-cara kita untuk juga menggunakan untuk mengurangi losses.
Dan itu kan pasti kalau lossnya kurang pasti kan naik itu peningkatan produktivitas.
Jadi banyak hal yang kita lakukan dari hulu sampai hilir.
Ya, termasuk pembinaan, pelatihan SDM, dan termasuk penggunaan teknologi.
Seperti itu. Ya pandemi kita nggak pernah stop ini.
Sabtu Minggu kita tetap ke lapangan ini.
Harus produksi terus.
Karena Pak Menteri menyampaikan pertanian nggak bisa berhenti nih.
Tapi kalau nggak ada yang menyiapkan makan, siapa yang menyiapkan makan itu?
Kalau dari pendanaan itu berapa jumlah anggaran yang sudah digelontorkan lah untuk ini semua?
Jadi kalau bicara anggaran sebenarnya Mbak Desi ini kementerian termasuk ya.
Cukup cukup lah, tidak terlalu besar sebenarnya.
Kita rata-rata sekarang 13,7 triliun.
Artinya kalau menganggarkan, makanya Pak Menteri jangan mengandalkan APBN saja.
karena tidak akan cukup
Kecil ya kalau 13. Itu
Hanya khusus digunakan untuk apa saja? Itu untuk semua.
Untuk semua.
Tanaman pangan, perkebunan, peternakan, termasuk litbang di dalamnya itu.
Jadi tidak cukup besar sebenarnya.
Oleh karena itu, kenapa Bapak Menteri mendorong penggunaan KUR.
Kur kita alhamdulillah.
Dengan KUR ini tahun 2020 saya itu kita menggunakan KUR hampir di atas 50 triliun.
Dan itu NPL-nya nilai itu 0,03 saja. Artinya.
Tidak. Ini dari Himbara ya, dari Bank.
Dari BNI, BRI dan beberapa bank lain.
Malah tahun 2001 sampai 85 triliun kita menggunakan KUR.
Kita ajar petani untuk mandiri nih, tidak hanya bergantung bantuan.
Sehingga alhamdulillah kurnya. Dan.
Tahun ini sudah cukup, sudah 90 triliun penggunaan KUR kita.
Itu yang kita dorong terus.
Ya, kredit kredit ini penting ya, akses terhadap modal.
Karena kan semuanya kan cukup mahal kan kalau kita lihat ya komponen-komponen untuk ini memproduksi pangan ini kan.
Jadi sekarang memang harus istilahnya pertanian harus 4.0 juga kan ya.
Nah, itu basis teknologi itu sangat penting.
Tapi ngomong kita coba satu-satu.
Pupuk, ini kan pupuk kan penting ya komponennya.
Sementara setahu saya ini kan masih impor kan?
Ini bagaimana dengan adanya ya situasi saat ini?
Kita sekarang dunia kan lagi masuk resesi, ada krisis pangan dan lain sebagainya.
Logistik juga tertahan di mana mana.
Akibat satu dua hal, apakah itu pandemi maupun konflik.
Ini bagaimana Pak Fajri, kita tidak bisa menciptakan itu sendiri.
Pupuk NPK yang paling, pupuk makro yang paling dibutuhkan tanaman kan NPK.
Kalau bicara kita kebutuhan pupuk ini.
Belum bicara mikronya ya, ada beberapa komponen.
Memang Mbak Desi, pupuk P dan K ini impor, sebagian besar impor.
Yang termasuk di Ukraina sana itu. Makanya ada sedikit aneh nih.
Iya, dan rupiah kan sekarang lagi.
Kita baru bisa membuat urea di dalam negeri.
Iya, urea yang sekarang kita bisa siapkan.
Itu bahan bakunya fosfat itu kita impor dari luar. Oleh karena itu.
kemudian kita mencari pembinaan bank
Bank tentunya mencari alternatif yang lain.
Kita dorong namanya UPO, unit pengolahan pupuk organik.
Nah, potensi pupuk organik kita kan melimpah dari kotoran sapi, dari tanaman yang lain yang bisa kita gunakan.
Dan lebih ramah lingkungan kan sebenarnya.
Dan kita akan dorong ke situ juga.
Berapa persen nanti diharapkan? Karena saya tahu ini mungkin kalau petani kan maunya kan yang cepat, yang efisien, yang gampang digunakan.
Kalau pupuk organik mungkin harus ada step-step yang harus dipelajari kan.
Di dalam pengolahan tanaman terpadu itu kita mengenal namanya pemupukan berimbang.
Jadi kalau pupuk NPK-nya kurang, kita mensubstitusinya dengan pupuk organik.
Supaya produktivitas kita bisa jaga.
Karena kan keseimbangan hari itu tentukan dari faktor yang sedikit.
Oleh karena itu akan ditentukan biasanya secara umum itu pupuk organik untuk kebutuhan padi sawah itu 2 ton per hektar.
itu bisa dari bahan organik
Itu bisa dari bahan organik apa saja yang kita buat.
Kalau memang nanti berkurang di organik yang kita tambah supaya produktivitas kita bisa kita jaga.
Belum kita bicara pupuk hayati.
Kan banyak komponen-komponen yang pupuk organik.
Dan itu alhamdulillah Kementerian Pertanian sudah mendorong itu.
Dan petani kita ajak untuk memanfaatkan apa yang tersedia di setiap wilayah di daerahnya itu.
karena tiap wilayah kan memiliki karakter masing masing
Punya karakter.
Kalau melimpah jeramiah, jerami yang di.
Atau dari kotoran hewan, kotoran hewan.
Atau dari mana saja.
Dan itu teknologinya sudah cukup tersedia, Mbak Desi, seperti itu.
Oke, kalau dari segi kesejahteraan dan pendapatan petani ini sama.
Kita mendapatkan swasembada beras, penghargaan.
Tapi petaninya kan juga harusnya kan merasakan ya prestasi dan kebanggaan yang sama.
Ini bagaimana dari pendapatan, kesejahteraan dan maupun juga skills yang mereka miliki ya untuk ke depan supaya sustainable.
kalau kita bicara ya
Kalau kita bicara.
Indikator yang sekarang masih kita gunakan.
Meskipun perdebatan nih.
Nilai tukar petani NTP namanya yang diukur BPS.
NTP sekarang kita ini dari bulan bulan tahun itu naik ini.
Artinya menandakan bahwa tingkat kesejahteraan petani kita semakin bagus.
Kita punya target sebenarnya 2024 itu baru 102, 104 NTP kita.
sekarang ini sudah satu ratus sembilan nih
Itu bagaimana mengukur NTP itu, nilai tukar petani?
Itu rasio dari yang dikeluarkan petani dan yang didapatkan itu.
Dan alhamdulillah NTP-nya sebenarnya semakin baik.
Jadi semakin lama semakin meningkat.
ya semakin baik
Jadi selama ini walaupun kena pandemi, tapi kalau kita lihat justru mungkin sektor pangan yang tidak terlalu terdampak ya oleh adanya pandemi itu.
Atau memang atau salah atau memang ada dampaknya?
Pasti kita terdampak gini.
Oleh karena itu, Kementerian Pertanian, jajaran seluruh jajaran Kementerian Pertanian melalui Pak Menteri Pertanian sudah menyampaikan kita.
Alhamdulillah Mbak Desi ini sejak pandemi kita nggak pernah stop.
pandemi kita tidak pernah berhenti ini
Sabtu Minggu kita tetap ke lapangan ini.
Harus produksi terus.
Karena Pak Menteri menyampaikan pertanian nggak bisa berhenti nih.
Pandemi oke, tapi kalau nggak ada yang menyiapkan makan, siapa yang menyiapkan makan itu?
Oleh karena itu semua jajaran kementerian diminta untuk ke lapangan.
Paling tidak memastikan apa yang menjadi kebutuhan petani.
Memastikan benihnya tersedia, memastikannya pupuk tersedia, dan memastikan paling tidak biaya untuk pengolahan taninya itu disiapkan melalui KUR dan bantuan-bantuan dari Kementerian Pertanian.
Dan itu kita lakukan selama pandemi ini, Mbak Desi.
Dan itu direncanakan secara matang.
Makanya Kementerian Pertanian itu punya CB1 sama cara bertindak 1 sampai 5 yang kita lakukan ini.
CB, cara bertindak. Ya, istilah cara bertindak sebanyak.
Cara bertindak itu maksud saya metode cara kita untuk mengantisipasi pandemi COVID-19 ini.
jadi pak menteri itu membuat adat ilmu

jadi pak menteri itu membuat adat ilmu

Action yang kita lakukan di lapangan itu jadi mulai dari peningkatan kapasitas produksi.
Melalui intensifikasi dan intensifikasi.
Food estate itu bagian dari ekstensifikasi.
Food estate. Itu sudah berjalan sekarang?
Dari Kalimantan Tengah cukup bagus hasilnya, 30.000 hektar yang sudah kita lakukan di Sudan.
Ada berapa jumlah food estate yang kita miliki sekarang?
Ada food estate di Kalimantan Tengah itu terus bicara padi.
Ada di Humbahas di Sumatera Utara untuk hortikultura tentang bawang merah dan.
Ada di Wonosobo dan Temanggung, hortikultura juga di sana.
Itu yang tidak beberapa yang itu yang sementara lagi sustain.
Dengan peningkatan kapasitas produksi ini, bahwa kita ingin memastikan ketersediaan pangan kita.
Khususnya padi ini kalau kita bicara padi.
Dan alhamdulillah food estate kemarin cukup bagus.
Dari yang tadinya cuma 2-3 ton per hektar di lahan rawa Mbak ini, kita bisa 4 sampai 5 ton.
Dan intervensi teknologi tentunya di dalamnya, Mbak Desi.
Selain itu juga.
Itu yang.
Itu yang keempat ya, intervensi teknologi.
Jadi ada lima cara. Yang tadi cara pertama itu peningkatan kapasitas produksi melalui intensifikasi dan intensifikasi.
Ekstensifikasi itu karena kenapa?
Konversi lahan kita itu setiap tahun 100 ribu hektar, Mbak Desi.
Ribu hektar per tahun, khususnya di Jawa itu.
Oleh karena itu harus kita siapkan cadangan-cadangan pangan lagi.
Padahal penduduknya nambah ini.
Kalau tidak ada tambahan lahan, pasti susah kita.
Tapi juga lahan yang dipakai kan harus dipelihara, kalau tidak kan.
Nah, dengan intensifikasi itu, penggunaan teknologi yang sampaikan tadi dan penggunaan pada itu.
Meningkatkan potensi hasilnya.
Yang mungkin tadinya 2-3 ton, bisa naik 4-5 ton dan seterusnya.
Ada yang kedua itu diversifikasi pangan lokal.
Ini juga menjadi penting.
Karena di beberapa negara kita pangan pangan lokal kita harus kita dorong terusin.
Dan berbagai program tentunya.
Yang ketiga itu penguatan cadangan.
Arahan Pak Menteri di setiap provinsi kabupaten itu harus ada logistik yang tersedia di situ.
Bukan hanya Bulog, kita bergantung di Bulog.
Juta ton. Jadi masing-masing daerah memiliki ketahanan pangan sendiri.
Sehingga kita bisa bertahan pada kondisi ini.
Ya, punya lumbu-lumbu sendiri.
Yang keempat itu mekanisasi pertanian.
Ini kita dorong dengan smart farming dan sebagainya.
Yang kelima itu peningkatan ekspor 3 kali lipat.
Dan ini kita lakukan ini.
Itulah. Kita ini tingkatkan ekspor.
Alhamdulillah ekspor kita cukup bagus.
Yang apa apa saja yang kita ekspor khususnya kalau dari segi tanaman pangan?
Ekspor kita yang besar ini di perkebunan.
Ini yang sawit lah salah satunya.
Dan beberapa kemudian.
Sarang burung walet sekarang kita dorong ini.
Termasuk porang ini yang sekarang ramai beras shirataki, Mbak.
Itu sehat ya?
Ini bagus kalau kita diabetes gitu. Tapi
Harusnya kita bisa juga dong mengekspor seperti Vietnam itu beras kita.
Apalagi kalau kita bisa sudah mencukupi untuk memberi makan kita sendiri.
Ini bisa menjadi sesuatu yang potensial.
Karena selama ini kan kita.
Kalau ini ada ekspor, impor beras dari negara negara tetangga.
Harusnya kita loh yang sebagai produsen terbesar di Asia Tenggara.
Jadi kemarin hasil survei stok beras kita baru selesai nih.
Teman-teman perguruan tinggi dan independen yang mengerjakan itu.
Bapak Presiden sudah menyampaikan kemarin itu ada 10,2 juta ton beras yang ada sekarang.
Dari di petani, di penggilingan, di Horeca, dan di beberapa termasuk yang di Bulog itu.
Dan kita akan panen lagi nih, Mbak Desi.
Kita sudah punya tawaran.
China meminta 2 juta, 2,5 juta ton beras.
Arab Saudi juga minta berapa.
kita juga punya tawaran
kita punya tawaran
Kita akan melakukan itu, tapi dengan pertimbangan ini kan dunia lagi ancaman krisis pangan.
Ya, justru ini sebenarnya peluang bagi kita negara-negara yang memiliki sumber daya alam yang.
Tapi jangan anu, kita punya 207, kita negara keempat terbesar di dunia nih, Mbak Desi ini.
Kita harus arahan Pak Presiden, Menteri, kita harus memastikan stok kita dulu.
Karena negara lain mengkeep juga ini, Mbak Desi. Malah China itu semua dari wilayah itu diimpor mereka semua untuk cadangan pangan lokalnya.
Kan dia 1 miliar di sana Mbak Desi.
Kita juga melakukan strategi itu.
Peluang itu tetap kita ini dengan hitungan-hitungan yang matang.
Ini 100 ribu insya Allah akan kita ekspor dalam waktu yang tidak lama, itu sudah dimensi Bapak Presiden, Bapak Menteri juga.
Artinya dengan pertimbangan yang matang, karena kita akan dorong juga kalau melimpahkan pasti kita akan dorong untuk ekspor.
Dan beberapa yang lain.
Jadi ini lagi dihitung berapa sih yang rasional dan melihat stok dan ketersediaan kita dan kebutuhan kita.
Karena antisipasi krisis pangan global itu yang saya sampaikan tadi itu, yang itu harus mention juga.
Kan kita nggak tahu seperti apa tahun berikutnya.
Untuk kebutuhan yang lain, untuk stunting kita kan banyak di beberapa.
Kita sudah punya Inpari Nutrising.
Secara genetik dia, kita sudah rakit dia padinya itu mengandung zinc yang tinggi dan

Tapi banjir pada waktu yang.
nah bagaimana pak fajri
Bagaimana Pak Fajri?
Yang kita alami selama ini.
Ini bagian dari kenapa kita.
Berhasil untuk menjadi.
Swasembada pangan?
Karena cuaca juga bersahabat.
Iya, alhamdulillah 3 tahun terakhir ini kan.
Kita cukup bersahabat lah.
Meskipun memang ada beberapa.
Wilayah banjir, ada yang wilayah kering.
Tapi yang penting kan antisipasi kita.
Kementerian Pertanian alhamdulillah.
Dari awal kita menyiapkan.
Memang apa yang menjadi.
Rencana antisipasi.
Terkait kalau umpama kering.
Tersedia nggak stok benih kita?
Terkait varietas unggul yang toleran kering.
Kita punya Inpago yang Ada, kita.
Yang bisa tahan 2 minggu kekeringan. Di rawa ya.
Di lahan kering Inpago.
Ada namanya Impara.
Inbrida padi rawa.
Untuk wilayah rawa.
Kalau dia tergenang 2 minggu, 3 minggu.
Kita malah antisipasi.
Intrusi air laut kayaknya punya impact.
Hari salin untuk garam.
Yang airnya kalau payau.
Itu kita siapkan juga itu.
Dan itu masif kita siapkan untuk.
Di beberapa wilayah di Indonesia.
Oleh karena itu.
Antisipasi itu kita jaga terus itu, Mbak Desi.
Karena kalau tidak.
Itu juga akan bersoal.
Dan alhamdulillah melalui Litbang di Balai Besar Padi itu.
Rata-rata kita menyiapkan benih sumber.
Itu 3 tahun terakhir 2019 sampai 2001 itu.
400 ribu ton.
Ini mencukupi untuk.
Di atas 10 juta hektar luas sawah kita.
Ini yang kita siapkan.
Terus dari berbagi untuk kebutuhan.
kita semakin lama ke depan

Dan kita juga harus memastikan bahwa ya bukan saja kita swasembada beras, harusnya kita tanaman pangan lain juga kita sudah harus kita kembangkan, Pak Fajri.
Saya lihat juga kalau kita tergantung sekali dengan beras dan apalagi satu variasi beras itu sendiri.
Ini kan ada ya kita tahu misalnya kalau kita terlalu sering makan nasi putih ya, jadi dari segi kesehatan kan juga kalau ini terus menerus kan ada dampak negatifnya.
Nah, ke depan untuk menanam pangan yang memang cukup ya, mencukupi bagi kita semua, tapi juga menyehatkan.
Saya rasa ini mungkin potensi dari variasi benih benih yang sedang dikembangkan.
Memang sesuai dengan kebutuhan kesehatan.
Orang menuju ke healthy food sekarang.
Karena sekarang lifestyle disease ya, penyakit akibat makan yang apalagi yang itu-itu terus.
Misalnya tadi disebut kalau hanya makannya ya nasi terus atau gandum terus atau kedelai terus.
Makanya diversifikasi pangan lokal itu menjadi penting bagi.
Iya, dan juga mungkin potensi untuk ekspor karena dunia sekarang juga dari segi konsumen, permintaan konsumen kan juga variasi karbohidratnya semakin.
Orang semakin mengurangi makan karbo ya, Mbak Desi ya.
Seperti Mbak Desi agak langsing ini.
Ya, atau yang sekarang ingin gluten free misalnya, dan kita juga kan punya yang ini beras apa, yang tepung moka sekarang kan orang juga.
Ini bagaimana dari segi penelitian dan pengembangannya?
Ini kan di sini kan otaknya semua.
Inovatif yang harus dikembangkan.
Saya ulangi kembali, jadi Kementerian Pertanian melalui Litbang itu untuk benih sumber dulu saya cerita itu.
Kita menyiapkan rata-rata.
150 ton lah.
Kita bagikan ke masyarakat, jadi 400 ton selama 3 tahun berturut-turut yang kita sudah siapkan, dan itu untuk memenuhi berbagai kepentingan.
Yang termasuk yang dimention Mbak Desi itu beras sehat.
Jadi kita sudah punya beras sehat.
Untuk diabetes jadi beras merah.
Beras merah yang banyak sekarang disenangi itu selain dari Inpari 24 ada Pamerah, padi beras merah beraroma.
Jadi dia punya cita rasa.
Aroma yang cukup bagus.
Ada pamelen, padi beras merah pulen.
Ada jelitan untuk beras hitam.
Ini beras-beras untuk beras-beras untuk diet ini, untuk diabetes ini kita siapkan.
Untuk kebutuhan yang lain, untuk stunting kita kan banyak di beberapa.
Kita sudah punya Inpari Nutrising.
Itu ada ini difortifikasi atau?
Itu secara genetik memang sudah punya kandungan zinc yang tinggi.
Jadi tidak ada tambahan.
Jadi ini memang varietas yang disiapkan secara genetik memang sudah zincnya tinggi, Fe-nya tinggi.
Sehingga kalau fortifikasi kan ada perlakuan.
Ya, ada ditambah setelah. Tambah, iya.
Kalau ini memang secara genetik dia, kita sudah rakit dia padinya itu mengandung zinc yang tinggi dan Fe yang tinggi.
Zinc itu supaya tidak stunting.
Ini biasanya di Indonesia bagian timur itu banyak.
Itu sudah alhamdulillah beberapa provinsi sudah tanam.
Sudah cukup banyak di NTT, di NTB, beberapa wilayah-wilayah yang stunting.
Dan kita dorong memang pemerintah daerah untuk masyarakat yang wilayah itu memakan nasi dari beras Inpari Nutrisi.
Terus apa apa lagi?
Ini kan sebenarnya otak yang dari penelitian pengembangan kan ada di sini di Pak Fajri.
Dari peneliti kita, mereka bagaimana dapat ide-ide untuk inovasi ini?
Tentu saja mungkin dari benih-benih ini kita kembangkan sendiri atau kerjasama mungkin dengan ilmuwan di luar negeri.
Dan dengan IRRI ini mungkin juga ya, the International Rice Research Institute ini.
Karena kan kuncinya ini harus terus menerus berinovasi kan.
Iya, pasti tentunya.
Bagaimana kapasitas SDM-nya juga Pak Fajri yang selama ini?
Iya, jadi Badan Litbang Kementerian Pertanian ini kan kita punya kurang lebih 2.500 lebih penelitinya.
Mulai dari profesor, dokter, dan berbagai macam.
Lulusan IPB semuanya.
Ya, IPB, luar negeri dan berbagai macam lah.
Dari perguruan tinggi termasuk dalam negeri dan luar negeri.
Kalau bicara pangan kan tadi saya sampaikan Mbak Desi, kita menyiapkan memang apa yang menjadi kebutuhan petani kita.
Jadi tidak hanya beras tentunya, kita akan punya jagung.
Kita punya jagung juga untuk diet.
Kita punya jagung, kedelai untuk itu juga.
Kacang hijau untuk itu dan beberapa pangan yang lain.
Termasuk yang saya sampaikan tadi, pangan-pangan yang bagus untuk diet. Jadi.
Dan itu kita lakukan secara tahun dari tahun ke tahun.
Kita punya unit kerja sebenarnya yang melihat tren kebutuhan.
Karena kan kalau kita bicara teknologi, Mbak Desi, pasti kita terhubung dengan dunia luar.
Pasti akan terhubung.
Karena itu kita punya unit kerja yang melihat itu apa tren ke depan di domestik termasuk internasional.
Karena kalau kita mau ekspor kan pasti kita apa kebutuhan luar negeri kan.
Kita lakukan itu, Mbak Desi.
Sama dengan yang sekarang ini.
Seperti itu juga.
Karena kita bicara ini kalau antisipasi kita pasti kurang kemarin.
Nggak mungkin seperti ini.
Dan itu kita sudah lakukan yang saya cerita dari awal tadi.
Apa yang menjadi kebutuhan dan kira-kira seperti apa.
Varietas yang sekarang ini kan kita siapkan satu tahun sebelumnya, Mbak Desi.
Sehingga 3 tahun ini alhamdulillah kita tidak impor itu.
Karena kita dunia melihat ada keberhasilan Indonesia dalam menerapkan teknologi khususnya padi.
Jadi kalau saya melihat ini justru investasi dalam bidang penelitian dan pengembangan ini yang harus betul-betul didukung ya.
Nah, ini selama ini cukup untuk anggaran untuk itu, Pak Fajri?
Karena kan harus inovasi dan harus mengandalkan dan menggunakan teknologi juga.
Ini selama ini bagus.
Kalau cukup cukup tergantung cara kita.
Kan ada prioritas yang kita selalu melihat apa yang menjadi.
Artinya dengan.
Anggaran yang tersedia, kita bisa maksimalkan apa yang kita.
Oleh karena itu kita melakukan kerjasama dengan pihak luar.
Termasuk dengan industri.
Artinya supaya target kita tetap tercapai dengan kondisi anggaran yang ada.
Ya, kita menjalin termasuk dengan IRI.
Nah, biasanya dari kan melakukan penelitian, kemudian dari hasil dari penelitian itu sampai akhirnya bisa menjadi istilahnya scale up gitu.
Menjadi bisa dipasarkan dalam jumlah yang cukup besar itu butuh waktu berapa lama, Pak Fajri?
Hasil penelitian yang pernah kita lakukan, satu teknologi, contohnya varietas unggul baru.
Sebelum dimasalkan, digunakan masalah itu perlu 4-5.
Tahun. 45 tahun ya.
Karena itu kita melakukan terobosan.
Sehingga teknologi yang dihasilkan tahun ini paling tidak tahun depan sudah bisa.
Di scale up, diperluas lah.
Itulah gunanya kenapa kita punya UPT yang ada di namanya BPTP.
Jadi Balai Pengkajian Teknologi Pertanian dengan bersama penyuluh.
Jadi kalau kita mendapatkan varietas unggul baru, kita langsung demonstrasikan ke lapangan.
Melalui teman-teman melibatkan pemerintah daerah langsung.
Dengan petani di wilayah itu.
Sehingga langsung mereka mengenal ini ada teknologi baru, ada varietas baru.
Dan kita ajak bersama.
Jadi ada namanya partisipasi.
Kalau di pemulihan itu berdiri partisipasi.
Jadi sejak awal kalau kita ingin mengembangkan varietas unggul baru itu petani kita ajak.
Malah dari awal kalau kita punya 10 varietas, petani pilih yang mana ini?
Jadi peran petani sangat penting ya.
Ada breeding partisipasi namanya.
Jadi dari awal petani kita ajak.
Ada 10 varietas yang kita akan kembangkan.
Mereka sudah dapat petani, oh saya suka ini padinya.
Performance-nya seperti ini.
Sampai nanti berasnya dia coba.
Oh, nanti kualitas berasnya ini.
Sekarang agak cepat ini.
Karena dari awal kita sudah libatkan petani.
Setelah dilepas, dirilis itu kan perlu 2-3 tahun.
Kalau varietas padi itu rata-rata. Dan melihat juga respons dari konsumen kan.
Laku atau tidak kan. Laku Tidak. Ini.
Termasuk nanti pasarnya seperti apa.
Kadang ada padi kita yang bagus.
Potensi hasilnya tinggi, produktivitasnya bagus.
Kualitas berasnya bagus.
Tapi pedagang tidak terima.
Biasanya itu kenapa alasannya?
Dengan berbagai pertimbangan lah. Itu kan.
Oleh karena itu memang.
Agak subjektif juga mungkin ya.
Ke depan memang harus kita libatkan nih.
Semua alur tata niaga.
Mulai dari penyiapan varietas unggul baru.
Sampai distribusi ini harus bersama-sama ini.
Karena kalau tidak,
Ini bagus secara hasil potensi.
Tapi pasar tidak menghendaki itu.
Padahal bicara hasilnya, kualitasnya bagus.
Tapi tidak berkembang.
Karena mungkin ada tren juga.
Ada itu seperti seperti.
Fadin, wah ini kurang.
Pasti nggak akan laku ya.
Jadi untuk regenerasi petani kita itu.
Jadi kita latih petani milenialnya.
Kita siapkan pembiayaannya.
Dan kita siapkan pasarnya.
Jadi Pak Fajri, sekarang kita melihat ke depan.
Selain tentu saja beras-beras kita yang harus terus menerus ditingkatkan mutunya.
Kemudian mungkin ya itu.
Mocap dari singkong.
Itu juga bisa menjadi unggulan.
Kalau kedelai bagaimana?
Karena ini kan selama ini kita juga lebih banyak impor.
Dengan adanya harga.
Ya, import kan mahal pertama.
Ini habit orang Indonesia kalau nggak ada tahu tempe.
Kan nggak lengkap itu.
Kedelai sampai sekarang kok masih belum.
Iya, kedelai kita ini.
Dan itu sebenarnya kedelai hasil transgenik sebenarnya.
Kita. Kualitas kedelai kita itu jauh lebih bagus sebenarnya.
Kita sudah punya beberapa varietas unggulan.
Cukup tinggi produktivitasnya.
Kalau mau saya sebut.
Itu bijinya juga besar.
Jadi kebutuhan untuk tempe.
Itu 3,5 ton per hektar dia potensi hasil.
Dan itu cita rasa tempe.
Kalau buat tempe itu sangat sangat oke lah.
Dan kemarin kita uji rasa itu mereka sudah senang ini.
Karena harganya yang masih rendah.
Kalau potensi hasil 2 ton saja kan cuma dapat.
Nggak sampai 10 juta, Mbak Desi.
Beda dengan jagung.
Jagung dengan harga 5.000 dengan 6 ton sudah 30 juta dia.
Karena itu arahan Pak Menteri.
Udah kita suruh tanam, kita tanam petani.
Dan nanti pemerintah yang beli.
Kalau perlu beli 10.000 jual.
Oh, jadi selama ini kita tidak menanam kedelai.
Karena dari segi harga ini kurang.
Bagi petani maksudnya.
Mereka tidak karena tidak. kompetitif dengan
Jadi lebih gampang bagi kita untuk impor.
Dulu lebih murah impor.
Sekarang udah mahal kan jadi.
Jadi ada kesempatan kita tanam ke.
Makanya Pak Menteri udah.
Tanam aja kita beri insentif petani.
Off-takernya kita jaga.
Kita tampung semua itu.
Insya Allah kan petani akan
Ide yang bagus Pak Fajri.
Karena ini kita ini makanan Indonesia sekali.
Itu yang namanya kedelai.
Aneh kan kalau kita hanya tergantung pada impor.
Kira kira kapan ini mau bisa diterapkan?
Dan apakah ada lahan khusus yang diperlukan untuk produksi kedelai secara masif?
Lahannya tersedia, Mbak Desi.
Setiap tahun kan lahan kita 100 200 ribu.
Tiap tahun tersedia. Dan tidak memerlukan hal-hal yang lain. Iya.
Petani sudah terbiasa menanam tempe.
Teknologinya sudah tersedia.
Dan memang lahan kita cocok. Pasarnya aja.
Kalau sekarang pemerintah.
Udah semua tempe yang ditanam kita beli.
Saya yakin insya Allah petani kita akan tanam.
Dan masyarakat kita kan sudah terbiasa dengan komoditi itu.
Teknologinya sudah tersedia.
Varietas unggul barunya sudah tersedia.
Tinggal bagaimana mendorong memastikan bahwa harga yang diterima petani itu menguntungkan untuk mereka.
Saya yakin itu bisa kita.
Mungkin harus ada off takernya.
Memastikan off-takernya itu yang saya maksud, Mbak Desi.
Oke, Pak Fajri.
Apalagi yang Pak Fajri dan teman-teman khususnya di penelitian dan pengembangan yang bisa bikin kita bangga lah.
Strategi ke depan dengan begitu banyak tantangan yang kita hadapi.
Dan juga mungkin kesehatan menjadi number one focus.
Karena virus ini memperlihatkan kita.
Kalau kita sehat.
Kita biasa bisa lebih bertahan terhadap serangan virus.
Imunitas kita juga semakin tinggi.
Tapi yang penting lagi adalah jumlah populasi yang semakin berkembang.
Dan juga ancaman perubahan iklim yang tentu saja sangat berdampak pada produksi pangan kita.
Jadi Mbak Desi, Pak Menteri Pertanian.
Dari awal memang untuk menghadapi ancaman krisis pangan global.
Kita punya strategi baru ini.
Jadi strategi baru untuk menghadapi ancaman krisis pangan global.
Oleh karena itu ada tiga yang ingin diselesaikan di situ.
Jadi strategi itu peningkatan kapasitas ekspor.
Peningkatan kapasitas produksi.
Melalui dua hal yang kita mau selesaikan di situ.
Yang pertama, menekan inflasi.
Jadi biasanya kita bersoal terkait bawang merah.
Kalau hari Lebaran cabai.
Udah, kenapa nggak tanam saja?
200 dan potensinya kan tinggi.
Kalau nggak bisa ditanam di musim hujan.
Sehingga pada saat kondisi hari raya itu tersedia.
Kita masih impor tadi Mbak Sri mention kedelai.
Ini kan pengaruh ya, oleh karena itu ya tanam.
Siapkan insentif yang baik untuk petani.
Pasarnya jelas tersedia.
Mudah-mudahan petani akan tanam ini.
Dan sekarang sudah mulai arahan Pak Presiden Menteri.
Kita mulai sekarang tanam ini.
Yang kedua, kita ingin substitusi impor.
Jadi kalau kita tidak bisa gandum, mengenai gandum.
Kalau kita tidak tebuh.
Tanamlah yang lain.
Aren, gula dan sebagainya dari.
Yang ada yang kita miliki.
Yang ada yang kita miliki.
Jadi kita ingin.
Apalagi menyiapkan kebutuhan itu sesuai dengan apa yang tersedia di kita.
Apa potensi yang paling memungkinkan kita akan dorong.
Itu hak Bapak Presiden, hak Menteri.
Oleh karena itu yang tadi itu.
Beberapa komoditi yang dulu terlupakan itu.
Kita akan angkat ini.
Yang terakhir ketiga itu.
Meningkatkan kapasitas ekspor.
Salim bin Walid.
Pasarnya cukup memadai.
Dan itu respon cukup tinggi.
Termasuk porang yang tadi itu.
Beras shirataki dan sebagainya.
Ini sudah banyak pelakunya ini.
Dan ini nilai jualnya termasuk yang cukup memadai.
Dan petani sangat tertarik untuk mengembangkan itu untuk menjadi komoditas ekspor.
Andalan kita ke depan.
Dan ini sangat bagus karena kalau kita hanya mengandalkan ekspor impor lah.
Impor untuk pangan kita.
Ini kan sebenarnya beban juga kan.
Bagi kita secara ya.
Petaninya tidak mendapatkan bagian dari produksi itu.
Jadi kalau misalnya semua kita bisa produksi sendiri.
Petani juga semakin lama dilibatkan.
Dan menjadi petani itu bukan sesuatu yang sama dengan kemiskinan kan sekarang.
Jadi petani itu sesuatu yang membanggakan dan juga bisa mensejahterakan kan.
4.0 ini nanti beda kan ininya.
Petani milenial yang mereka paham teknologi.
Paham pasar dan selera dan lain sebagainya.
Harusnya begitu ya.
Oleh karena itu yang tadi cara bertindak itu kan adalah pengembangan pertanian modern.
Petani yang kita yang sekarang ini secara pelan-pelan kita biasakan dengan teknologi.
Tentunya menyesuaikan nanti dengan kultur budaya masyarakat.
Dan petani kita di lapangan.
Jadi tidak semua apalagi wilayah kita langsung kembangkan semua pertanian modern.
Karena kan tenaga kerja kita cukup banyak juga, Mbak.
Jadi memang kita coba atur ini.
Yang muda-muda, yang milenial ini, yang kan petani milenial ini tidak harus selalu di ruangan yang lapangan.
Kadang ruangan cuma 100 meter persegi dia sudah dapat miliaran di situ.
Dan itulah yang kita dorong sekarang ini.
Jadi untuk regenerasi petani kita itu.
Jadi kita latih petani milenialnya.
Kita siapkan pembiayaannya.
Dan kita siapkan pasarnya bersama-sama.
Itulah kenapa banyak petani-petani sekarang yang tertarik.
Ingin terjun ke Mungkin imbas pandemik juga karena banyak yang tertarik untuk berkebun, menanam.
Dan juga hidroponik.
Dan juga bertanam untuk konsumsi sendiri kan juga.
Karena memang ada kebutuhan.
Tapi juga sebagai hobi, saya rasa yang namanya pertanian itu harusnya menjadi tren ya.
Pasti, Mbak Desi.
Pak Fajri, terima kasih banyak.
Dan sering-sering ya membagi ini good news.
Jarang-jarang kita Indonesia itu mendapatkan award dan diakui oleh internasional.
Saya rasa memang ini sesuatu yang sangat membanggakan.
Dan semoga kita bisa terus menerus menjaga swasembada beras, swasembada pangan.
Dan juga kalau bisa ke depan itu harus tetap sustainable. Ya.
Jadi Mbak Desi, ini kan agak berbeda memang yang saya mau sampaikan.
Penghargaan ini kalau kita bandingkan 84 kan tangan tadi kita sudah mention.
Ancaman krisis pangan global.
Perubahan iklim, kita dalam kondisi pandemi COVID-19.
Artinya rakyat Indonesia kita, semua pelaku yang termasuk semua kelompok tani ini harus berbangga ini.
Kita bisa melalui itu dan berdiri tegak bahwa kita bisa tidak impor 3 tahun berturut-turut.
Itu kan suatu pencapaian apa pun itu.
Dan itulah kenapa Bapak Presiden kemarin sangat bahagia.
Ini kan kebahagiaan kita semua.
Sebagai anak bangsa bahwa Indonesia, orang luar melihat ini.
Ini tantangannya tidak mudah loh.
Dalam kondisi pandemi COVID-19 kita bisa bertahan tidak impor beras 3 tahun berturut-turut.
Dan ini sudah dimention Bapak Presiden dan itu data menunjukkan seperti itu.
Antara produksi dan konsumsi kita neracanya positif.
Berarti memang surplus.
Dari tahun ke tahun selama 3 tahun berturut-turut.
Oleh karena itu, saya ingin membangun semangat ini.
Optimis semua Indonesia insya Allah.
Dengan kolaborasi semua pihak, semua stakeholder bersama-sama memikirkan.
Ini insya Allah karena kita masa besar.
Kita harus bersama-sama dan siapa lagi yang kalau bukan anak bangsa yang kita harus berdiri tegak juga.
Bahwa Indonesia bisa seperti ini karena kolaborasi kita semua.
Semua turun memikirkan itu.
Semua turun apa yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Tidak saatnya lagi mencari apa yang kurang, apa yang lebih, udah. Penting.
Penting sekali.
Harus kita dorong supaya semua merasa bagian dari.
dan ini juga
Ini bagian dari kebahagiaan kita semua.
Sebagai bangsa Indonesia, sebagai anak bangsa Republik Indonesia.
Dan mudah-mudahan dengan itu.
Tidak ada yang kita bisa selesai kalau kita bisa bersama-sama.
Dan itu yang menjadi kunci sebenarnya.
Baik, Pak Fajri.
Terima kasih banyak.
Sangat inspiratif dan semoga terus berlanjut.
Ini bukan hanya keberhasilan sesaat, tapi harus terus menerus kita pertahankan.
Terima kasih sekali lagi Pak Fajri.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatiannya.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.